Wulandari spesial ya, Man, buat lo?
Kita mampir ke salon dulu yuk, creambath.
Kok ada kertas sih?
Kok ada nama Wulandarinya sih?
Katanya mau creambath.
Lo kenal gak sih sama tulisan ini?
Yang berhubungan sama puisi kan cuman.
Makanya itu, Mai, gue tuh takut kalau itu buatannya si Roman.
Gini aja, si Roman kan sering nulis puisi.
Terus dia pajang di mading.
Kita samain aja tulisannya dia.
Makasih ya lo udah nemenin gue.
Nah, gue tuh galau.
Kecewa banget, kecewa, sakit hati.
Yin, lo tau gak yang nembak gue itu bukan Roman.
Tapi Bob yang nembak gue.
Iya, Bob, kan gue gak rela kalau mau pacaran sama dia.
Aduh, kalau inget itu gue jadi mau pingsan lagi.
Jangan, jangan, jangan, jangan, jangan.
Mendingan kita pulang aja yuk daripada lo inget-inget.
Basa-basi jadul lu.
Masa Sukasi lebih suka Roman daripada gua?
Padahal gue kurang apa coba, ha?
Kurang kurus, kurang ganteng.
Gue udah kurang semua.
Ya, kau tenang sudah.
Ko punya cinta itu.
Sama kolam ikan.
Gimana nyambungnya helm sama kolam ikan?
Emang tidak nyambung kau berdua.
Tidak ada hubungan.
Persis banget, San.
Sama lu buktiin deh.
Ya kau sabar sudah.
Pada ke mana aja sih gue cariin?
Lo kenapa sedih banget?
Nih curut jepit.
Ditolak sama Sukasi dia.
Bukannya hadiah-hadiah lu yang lu kasih ke dia udah dia terima semua ya?
Percuma diterima.
Suka sih cintanya sama Roman.
Ya, pantes sih.
Aja. Di dunia ini cewek unik tuh bukan cuma si Sukasih doang.
Iya nih, ini payah banget dah.
Pasti gara-gara puisi-puisi dari Roman nih.
Soalnya waktu gue ngasih puisi itu gak dikasih nama.
Sendal aja kalau nggak dikasih nama, ketuker kan. Lagi puisi.
Lu waktu dikasih puisi sama si Roman, lu namain gak?
Yang gue kasih ke Wulan.
Enggak ya.
Main ya? Belum dia.
Tahu, gue belum ngecek ke Roman, ntar gue cek deh.
Udahlah, Bob, bersabar aja lah.
Saya mau ngasih puisi tapi ke siapa ya?
Ah, lu kayak ada gebetan aja lu. Ya balik ya. Hah? Cepet ya.
eh cepet ya
Sini sampai sedih gua hilang.
Ayo, udah.
Sem banget mukanya.
Cuy, gue tahu dia kenapa, cuy.
Pasti dia lagi mikirin Wulan, ya kan?
Eh sob, apes banget hidup lu.
Gue bukan lagi mikirin Wulan.
Tapi gue mikirin si Roman.
Tunggu dulu deh.
Lu frustasi ke Wulan dan sekarang lu berpaling ke Roman.
Yeay, bukan gitu maksud gue.
Gue tuh pengen ngerjain si Roman.
Gue empat banget ngeliat muka dia.
Pokoknya, gue bakal ngasih dia pelajaran.
Supaya dia bisa jauhin si Wulan.
Harus diberi, men.
Ini untuk kau.
Bookmark yang ada puisi kau itu.
Sudah laku 10 biji.
jadi kau dapat lima puluh
Jadi ini uang hasil kerja aku sendiri nih.
Oh iya, ada satu lagi.
Besok kau harus bikinkan 15 puisi lagi yang baru.
Gimana? Kau sanggup kan?
Harus sanggup lah.
Jatuh di mana coba?
Jangan jatuh di luar lagi.
Jatuh di mana ya?
Mudah-mudahan aja jatuhnya gak di sekolahan deh.
Gue mau nunjukin ini ke lo.
Puisi ini lo buat buat Wulandari ya?
Terus agenda yang kita beli bareng itu lokasi ya Kak Wulandari?
Wulandari spesial ya, Man, buat lo?
Iya kan, Man?
Lo diem gara-gara gue bener ya?
lo diem berniagnya kalo di

Sampai jumpa.